Seorang pengusaha pengepul ikan asin di Kampung Nelayan Nambangan, Kecamatan Kenjeran, Surabaya, Jawa Timur.
Menebarkan uang pecahan Rp2.000 hingga Rp5.000 dari lantai dua rumahnya.
Sontak membuat warga yang menyaksikan kirap Maulud Nabi riuh berebut uang.
Ratusan lembar uang ditebarkan ke warga ini sengaja dilakukan untuk memeriahkan kirap Maulid Nabi Muhammad.
Warga mengaku membagikan uang ini semata-mata untuk memeriahkan kegiatan dan berharap berkah.
Dalam merayakan hari kelahiran Nabi Muhammad ini, warga menggelar kirap dan karnaval Maulid Nabi.
Warga membawa berbagai jajanan pasta dan uang dirangkaikan berbentuk kapal.
Dan selanjutnya jajanan pasar ini dikirap dan diperebutkan.
Meski dilakukan di masa pandemi COVID-19, warga abai dengan protokol kesehatan.
Banyak warga yang tidak memakai masker.
Padahal panitia telah melakukan imbauan agar tetap memakai masker saat kirap.
Untuk bagi-bagi uangnya itu istilahnya bertahun ganti-ganti, Pak.
Momennya itu ada yang pakai umbul-umbul itu seperti sunatan itu dipakai uang.
Nah, kalau ini kapal atau apa itu unta itu biasanya itu inisiatif.
Pribadi-pribadi warga sendiri.
Selain mengadakan kirap maulid yang diikuti oleh 20 taman pendidikan Al-Quran.
Warga juga menggelar umbul-umbul dari kerudung yang dipajang di jalan.
Selain itu, warga juga menghias masjid dengan berbagai peralatan rumah tangga.
Yang nantinya diperebutkan saat menggelar pengajian.